Kita awali CNN Indonesia Update dari Amerika Serikat atau Amerika Selatan maksud saya.
Puluhan orang tewas akibat kecelakaan bus yang terjadi di jalur bebas hambatan dekat Danau Titicaca, Peru pada hari Senin waktu setempat.
Media setempat mengatakan sebuah truk menabrak sebuah bus penumpang dan menewaskan 18 orang, termasuk 12 wanita dan seorang anak.
Kecelakaan tersebut juga menyebabkan 37 orang lainnya cedera.
Kita ke Australia, seorang pria tewas setelah diserang hiu di lepas pantai timur Australia.
Kepolisian setempat menyampaikan peristiwa ini merupakan serangan hiu ketiga di kawasan tersebut dalam 2 bulan terakhir.
Korban menderita luka parah di bagian kaki dan tangan setelah diserang seekor hiu ketika ia tengah mendayung perahu dan berenang.
Korban meninggal di rumah sakit setelah dilarikan dari lokasi kejadian dalam keadaan sadar.
Berdasarkan data peneliti di Florida University, Australia menjadi negara nomor 2 dengan serangan hiu pada manusia terbanyak di bawah Amerika Serikat.
Kita ke informasi selanjutnya, Kementerian Pariwisata menunjuk penyerang Liverpool, Sadio Mane,
Dari duta atau menjadi duta pariwisata Indonesia?
Sebuah video yang diunggah oleh salah satu staf Kementerian Pariwisata menunjukkan Sadio Mane menyampaikan rasa senangnya.
Usai ditunjuk sebagai Duta Pariwisata Indonesia.
Dilansir dari Sport Pro, kesepakatan ini merupakan buah kerjasama antara Media Pro Asia dan juga Kementerian Pariwisata Indonesia.
Media Pro Asia sendiri merupakan agensi olahraga yang bertindak sebagai perantara dalam kesepakatan tersebut.
Nantinya pesepak bola asal Senegal ini akan mempromosikan destinasi wisata Indonesia melalui media sosial.
Mane merupakan penyerang andalan klub sepak bola asal Inggris, Liverpool.
Bersama dengan The Reds sejak tahun 2016, ia telah menyumbangkan total 29 gol.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Newsroom akan kami lanjutkan kembali sesaat lagi.
Saya Prasidya Puspa, terima kasih. Sampai jumpa.